Pengerjaan jalan tol Mojokerto Kertosono Seksi 3 terus dikebut.
Rencananya jalan tol sepanjang 5 km ini akan menjadi jalur alternatif arus mudik dan balik Lebaran.
Sisanya masih berupa landasan cor dan tanah.
Ditargetkan proyek Tol Mojokerto Kertosono akan rampung dalam 2 hari mendatang.
Tol ini nantinya akan tersambung dengan ruas jalan tol Surabaya Mojokerto.
Kita lagi kejar terus untuk bisa menyambungkan ruas tol kita ini ke ruas Surabaya Mojokerto.
Kita butuh 1-2 hari lagi untuk pekerjaan di situ ada namanya lin konkret supaya bisa tersambung.
Namun hingga kini masih belum ada kepastian dari Dinas Perhubungan, Dinas Pekerjaan Umum, dan Ditlantas Polda Jatim.
Apakah ruas jalan tol ini akan menjadi jalur alternatif saat arus mudik dan arus balik Lebaran nanti?
Jika diputuskan menjadi jalur alternatif, maka kendaraan yang akan diperbolehkan melintasi hanya kendaraan golongan 1.